Inilah rekaman CCTV yang menunjukkan aksi pelajar berseragam sekolah memanah warga di Kota Palopo, Sulawesi Selatan, Senin siang.
Kasat Reskrim Polres Palopo Ibtu Ahmad Rizal pada Selasa mengatakan,
Insiden tersebut berawal dari ketersinggungan pelaku atas teguran korban.
Melakukan penggusuran dengan motif ketersinggungan.
Jadi korban ini lewat, merasa dilihatin, dipelototin oleh pelaku.
Sehingga korban menyampaikan kepada pelaku apa yang kau lihat-lihat.
Melihat hal tersebut sambil berjalan.
Korban pelaku ini mengejar pelaku sampai dengan di.
Saat ini, 4 pelaku telah diamankan dan diperiksa di Polsek Muara Selatan.
Barang bukti satu sepeda motor dan satu anak panah yang tertinggal di lokasi kejadian juga sudah diamankan.
Sementara satu pelaku utama masih dalam pengejaran oleh polisi.
Rekaman CCTV lainnya menunjukkan puluhan orang tak dikenal merusak rumah warga dengan melempar batu.
Serta menembakkan busur panah di sekitar Jalan Datuk Patimang, Kota Makassar, Sulawesi Selatan pada Minggu dini hari.
Akibat penyerangan ini, rumah warga mengalami rusak parah.
Menurut keterangan korban Selasa siang, puluhan pelaku tiba-tiba datang dan menyerang.
Diduga aksi tersebut merupakan balas dendam lantaran salah satu rekan pelaku dilaporkan ke polisi.
usai melakukan pencurian.
Dari depan Pak ini menyerang jam 2 malam kayaknya Pak.
Tiba-tiba menyerang, kita tidak tahu, tiba-tiba dia datang langsung menyerang, melempar.
Ya, terpaksa saya, Pak, jaga rumah untuk.
Aksi penyerangan ini telah dilaporkan ke Mapolsek Tallo untuk selanjutnya dilakukan penyelidikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Seorang ibu rumah tangga menjadi korban penjambretan di Jalan Raya Ternate, Maluku Utara.
Beruntung karena perlawanan korban.
Sang jambret gagal menjalankan aksinya.
Sementara itu, dua orang remaja di Purwakarta, Jawa Barat terekam CCTV saat mencuri sepeda motor.
Seorang ibu rumah tangga menjadi korban aksi penjambretan hingga terjatuh dari sepeda motor miliknya di Kelurahan Jati, Ternate Selatan, Maluku Utara, Selasa pagi.
Beruntung tas milik korban gagal dibawa kabur pelaku karena korban melakukan perlawanan.
Namun korban menderita luka-luka di bagian wajah, tangan, dan kaki akibat terjatuh.
Menanggapi laporan ini, pihak kepolisian langsung melakukan penyelidikan.
Polisi juga mengimbau agar masyarakat tidak berlebihan dalam memakai perhiasan saat keluar rumah.
Aksi pencurian sepeda motor di Desa Ciwareng, Kecamatan Babakan Cikao, Purwakarta, Selasa dini hari berhasil terekam CCTV.
Dalam rekaman CCTV, pelaku diketahui masih remaja dan berjumlah dua orang.
Hanya dalam hitungan detik, pelaku berhasil membawa kabur motor jenis NMAX.
Diparkir di halaman rumah.
Saya keluar motor.
Nggak ngeh juga saya nangkring di depan biasa ngelihat di jalan.
Tiba-tiba anak buah saya dari atas tanya, motornya ke mana?
Ya, baru nggak di situ. Motornya sudah nggak ada.
Baru saya cek CCTV, ternyata kejadiannya jam 2. Terus setelah itu?
Lewat 36 ada orang masuk.
Kini kasus pencurian ini masih dalam penyelidikan Satreskrim Polres Purwakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.